Memasuki libur Natal serta jelang tahun baru, arus lalu lintas di Simpang Gadog, Puncak Bogor, Jawa Barat menuju Megamendung padat merayap pada Selasa pagi.
Meski kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat diguyur hujan, tidak membuat wisatawan terutama asal Jakarta berkurang.
Selasa pagi dari arah tol Jagorawi menuju Simpang Gadog arus lalu lintas mengular.
Kepadatan ini terus terjadi hingga kawasan Megamendung.
Dari pengamatan petugas, arus wisatawan kali ini lebih banyak diisi keluarga beserta anak-anak.
Yang akan berlibur di kawasan Puncak.
Sementara untuk mengatasi kemacetan, petugas melakukan rekayasa jalur seperti satu arah dan penerapan ganjil genap.
Sebetulnya arus yang mengarah ke puncak saat ini ada peningkatan. Dari hari kemarin, arus yang mengarah ke puncak ini ada peningkatan. Sehingga sampai saat ini, itu libur anak sekolah itu masih berlangsung ataupun sedang liburan. Mungkin masyarakat sekitar mau liburan ke daerah puncak.
Kemudian kami mengantisipasi.
Dengan menambah titik-titik di rawan kepadatan, menambah personil.
Kurang lebih di setiap titik hampir 10 personil kita.